Minggu malam jalur Nagreg ramai kendaraan hingga mengular sepanjang 1 km.
Lebih dari 100 ribu kendaraan, baik roda 4 maupun roda 2 melewati jalur Nagreg hari ini.
Dari Minggu siang hingga malam, jumlah kendaraan terus mengalami peningkatan.
Puncak arus balik yang diprediksi terjadi malam ini memaksa petugas memberlakukan sistem kontraflow.
Dari arah Garut menuju Bandung menggunakan 3 lajur, sedangkan arah Bandung menuju Garut menggunakan satu lajur saja.
Kondisi terkini di jalur selatan Nagreg sudah ada jurnalis Kompas TV Abel Insani.
Abel, selamat malam. Tadi hujan sempat mengguyur wilayah Nagreg.
Nah, kalau sekarang seperti apa pantauan arus baliknya?
Untuk malam ini pantauan kami dari jalur Nagreg ini memang masih terlihat ramai lancar.
Dan bahkan untuk kontraflow-nya ini masih diberlakukan, Cindy.
Artinya penerapan dari rekayasa lalu lintas yakni kontraflow masih diberlakukan.
Jalur ini dari arah Garut menuju ke Bandung, sedangkan satu jalur ini dari arah Bandung menuju ke Garut.
Hal ini dilakukan karena memang untuk jumlah kendaraan di lingkar, maksud saya di jalur Nagreg ini memang sudah banyak sekali, Cindy.
Bahkan untuk saat ini adalah prediksi dari puncak arus mudik sehingga untuk antisipasi ini terus dilakukan.
Untuk petugas juga 24 jam Cindy standby untuk melihat bagaimana situasi dan kondisinya di jalur Nagreg begitu.
Artinya lalu lintas ini tetap diatur sedemikian rupa agar bisa mengurai kemacetan yang terjadi.
Karena memang ada beberapa titik di jalur Nagreg ini yang terlihat macet begitu ya, seperti di tempat saya melaporkan saat ini, yaitu di Cikaledong.
Arah menuju ke Limbangan ini juga macet begitu ya, sehingga memang untuk rekayasa lalu lintas ini diterapkan.
Memang untuk saat ini kontraflow yang masih sedang diterapkan dan akan terus diterapkan sampai nanti memang untuk kendaraan ini sudah bisa terurai kemacetannya.
Tetapi memang untuk daerah di Limbangan ini memang ada penerapan juga, Cindy, ya, ini adalah penerapan rekayasa lalu lintas seperti
Atau jalur satu arah begitu dan juga buka tutup jalur.
Mengingat untuk saat ini adalah arus balik, sehingga yang ditutup sementara waktu ini adalah jalur dari Bandung menuju ke Garut.
Sedangkan untuk jalur dari Garut menuju ke Bandung saat ini dibuka sehingga dari kendaraan ini masih bisa berjalan secara
Tetapi selancar-lancarnya kendaraan yang berjalan di jalur Nagreg pada malam hari ini, Cindy, ini hanya bisa berjalan sekitar
Artinya memang dari kendaraan ini harus memperpelan laju kendaraannya karena memang untuk jumlah kendaraannya ini yang sudah cukup banyak.
Sekitar lebih dari 103 ribu kendaraan ini sudah melewati jalur Nagreg dan bahkan malam ini diprediksi akan lebih banyak lagi dan akan lebih ramai lagi.
Jadi memang untuk saat ini dari jalur Nagrek.
Baik, terima kasih jurnalis Kompas TV Abel Insani. Selamat bertugas kembali, tetap berhati-hati.